Baru berbunyi sinyal alarm akan kedatangan kereta. Jadi.
Karena kalau kita baca ya, saya sudah baca tuh, sudah dapat perpunya.
And the dance and everything, the music is very different from what we usually see in Europe. Aktivitas saya tidak berhenti.